Mbak Mir, udah Kiki cariin di dapur nggak ada, terus di gudang juga nggak ada. Ke mana dong Reina?
Di semua kamar juga nggak ada.
Gimana, Mbak Jess?
Udah, Suster, udah aku cari ke semua kamar, ke semua lorong, cuman nggak ada.
Kecuali kamar Tante Rosa.
Tapi kayaknya nggak mungkin deh di kamar Tante Rosa, soalnya nggak ada suara apa-apa, sepi banget.
Aduh, gimana ya?
Ini sebagai tanda syukur saya kepadamu.
Askara bisa diem sih dipotongnya?
Karena sebelum foto mama udah nidurin Askara, jadi dia anteng.
Tapi aku sedih, Ma, gak bisa foto bareng sama Dede Askara.
Sayang, jangan sedih ya. Besok kita foto ulang. Besok kita foto lagi, tapi fotonya rame-rame satu keluarga ya.
Gak usah sedih. Besok ada fotonya kakak Rena bersama Dede Askara ya.
Oh iya, tadi tuh saya udah sempat ngobrolin ini sama mama.
Mama bilang gak apa-apa, kita duluan aja.
Nanti kalau mama udah sembuh, mama minta foto ulang lagi, tapi jangan capek-capek ya.
Mama nggak mau nularin cucu cucunya katanya.
Kita disuruh duluan foto.
Ya.
Nanti sama Oma baru lagi kita fotonya. Cuman besok nggak ada Oma dulu, kan Oma masih sakit. Ya.
Mau lihat lagi nggak?
Aduh, tadi pas ngeliat Kiki ngeliat dekorasinya.
Ya buat akikahannya si Askara.
Ya ampun, indah banget, high class, bunga juga bagus.
Ngeliatnya tuh kayak berasa di surga gitu.
Emang lu pernah jalan-jalan ke surga?
Ih, kalau ngomong selalu sembarangan.
Kalau hal yang indah-indah itu pasti disamain dengan indah di surga gitu.
Tapi tau gak?
Pak Bos bilang itu semua yang ngatur tuh Pak Randy.
Jadi Pak Randy nelfon EO.
Terus ngatur dekorasinya semuanya.
Wah, pas semuanya.
Sat sat sat sat sat sat sat.
Namanya juga calon suami Kiki.
Tuh, pilih dekorasi.
Pilih tenda-tenda buat akikahannya si Askara aja.
Sat set sat set.
Mbak Mirna bisa bayangin gak sih kalau dia itu memilih untuk dekorasi buat pernikahan kita nanti?
Mbak, Mas, sebentar ya, saya mau cek filenya dulu.
Iya, boleh, boleh.
Aduh, ya ampun, Mas Randy.
Mas, Kiki cantik enggak?
Itu dialog yang Kiki tunggu-tunggu, Mas Ren.
Jadi enak kan kalau dibilang cantik gitu.
Mas Randy juga ganteng banget.
Mas Randy.
Terima kasih ya.
Udah bikin pernikahan seindah ini buat Kiki.
Terus dekorasinya juga bagus.
Mas Randy tahu ndak kalau Kiki itu bahagia.
Banget luar dalam.
Lu ngapa pakai dilepas, Boim? Ya ilah. Aduh. Aduh. Tangkap ya, tangkap, tangkap, tangkap.
Kambing bisa kabur begitu? Tangkap.
Tony Uya sama Boim. Gimana sih ngatur kambingnya? Ah, pakai mau.
Sampai kabur begitu?
Tadi dicancang, cuman terlepas.
Kan kambing itu kan makannya rumput.
Terus kalau makan nasi kenapa bisa kalah?
Mungkin kita kudu makan rumput juga kali Ayang Kiki.
Biar nggak kalah.
Gara-gara ini kambing lewat kan gak jadi kan?
Enggak, taruh, taruh, taruh, taruh.
Apaan lu ngayal mau dicium?
Kan di sini udah ada Pangeran Uya.
Biarin Pangeran Uya yang cium.
Bedakin kalau perlu biar cakep.
Mbak, kambing gede banget.
Aduh, aku kambing apa macan sih, Mbak?
Kamu yang gede ya.
Ya kan emang majikan kita sultan.
Ini udah keringetan.
kita bergerak sayang mendingan di dalam
Oma sama Opa. Waalaikumsalam. Salim dulu.
Jam-jamnya sih.
Ih, mama pengen gendong.
Askaranya boleh.
Tuh, tuh, tuh, tuh.
Askara lucu kan?
Aku kan cantik.
Mama mau gendong?
Hmm, mau sih.
Saya.
Nangis ya.
Banget deh sekarang.
Tadi sama mama.
Dede Askara kan soalnya masih bayi.
Belum bisa jalan.
Kalau Rena kan udah bisa jalan.
Kamu cantik banget deh.
Kamu telepon deh.
Telepon Pak Chandra, Bu Chandra.
Ya udah kalau gitu mama telepon Bu Chandra deh.
Siapa tau Keisha bisa dibawa, gak apa-apa kan?
Mama nelfonnya di sana.
Udah.
Eh, ada telepon.
Assalamualaikum, Bu Sarah.
Waalaikumsalam, Bu Chandra.
Bu Chandra jadi ke akekahannya Askara kan?
Saya boleh minta Keisha dibawa ke sini?
Oh iya, justru saya tadinya rencananya emang mau ajak Keisha.
Boleh kan ya, Bu, kalau saya bawa ke sana?
Iya, nggak apa-apa dong, justru karena kita yang di sini tuh kangen sama Keisha.
Jadi pengen minta Bu Chandra tolong dibawa Keishanya.
Iya. Ya udah tunggu kami di sana ya, Bu Sarah. Sampai ketemu di sana.
Banyak yang kangen sama Keisha di sana.
Wah, bakalan rame ya. Iya.
Masih di kamar, Pak?
Nih, ada masakan daging kambing akikahannya Askara.
Waduh, kebeneran Mbak emang lagi lapar.
Eh, Im, makan, makan lebih banyak, Im. Biar badan kita jadi kuat.
Sebentar. Tumben lu nggak.
Balesnya nggak pakai pantun?
Ya, kan lu tahu gua kalau lagi lapar begini, yang gua inget cuma makanan, pantun mah nggak kebayang dah pokoknya.
Kan Kiki pengertian langsung Kiki bawain ini sedangkan kita lagi di atas kalian sibuk jagain gerbang.
Makanya Kiki bawain, kalian makan deh sekarang.
Terima kasih, Mbak.
Ya, ada tamu ya.
Selamat siang, Mas Randy.
Kiki, apa kabar? Aduh, udah lama gak ketemu ya, Ki.
Alhamdulillah baik, Tante.
Baik, alhamdulillah, Ki.
Oh, alhamdulillah lancar.
Tante sampai sekarang juga masih jalan kuliahnya.
Oh iya dong, Tante, kan calon menantu kan harus pinter, bisa apa aja.
Gua kelolodan.
Ya udah kalau gitu kita masuk duluan ya.
Pergi berburu ke taman buaya.
Jangan bikin cemburu dong, Abang Uya.
jangan bikin cemburu dong abang oya
Si Dado jalan sama si Mamat.
Makan dulu ah.
Mama sama papa udah mau berangkat?
Ini Keisha di bawah.
Gak apa-apa ya, No kan banyak yang kangen.
Iya, banyak yang kangen.
Ya udah, hati-hati di sana ya.
Tolong ya, kamu jangan inisiatif buat datang ke acara.
Tolong ngertiin masalah ini ya.
Ketemu oma-omanya dulu di sana.
Yuk. Oke. Tinggal dulu ya, Noh.
Hai Dede Askara, lucu sekali.
Makasih banyak ya, Feli.
Salim dulu sama tante sana.
Jadi kakak ya sekarang? Iya.
Dijagain dedenya ya.
Pak, selamat ya.
Makasih udah datang ya, Vel ya.
Sehat-sehat selalu sekeluarga.
Nah, itu Tante Michi tuh. Halo, Rena.
Maaf ya Angga gak datang ke sini, soalnya dia masih ada di luar kota, Al.
Masih ngurusin bengkelnya.
Kirain udah balik.
Belum balik. Tapi kan yang penting ada yang wakil.
Oh, boleh dong.
Boleh dong Tante Michi.
Gak tahu sampai kapan.
Memang anakku sendiri.
Darah daging aku.
Ya, aku tuh pengen banget punya baby.
Yang gak tahu kapan dikasihnya.
Ya sabar, yang penting terus berdoa.
Insya Allah pasti langsung dikasih sama Tuhan.
Semoga ya, Din ya.
Amin. Semoga ya.
Aduh, udah deh.
Masih tidur terus. Tidur.
Ya udah aku ke sana dulu ya.
Selamat sekali lagi ya, Al.
Belum pernah ketemu kita.
Tuh gendong sama tante tuh.
Andin, selamat ya untuk akikahnya.
Makasih ya, Tante. Biar saya.
Sehat selamat.
Terima kasih, Om.
kakek rena rena
Oh iya.
Iya. Begini aja. Mau gimana?
Iya. Ada Kakak Rina. Kakak Rina, Rina saya. Kenalan, kenalan dulu nih. Oh, sayang sayang. Iya.
Rena. Kalian mau pacan? Sini, sayang.
Pak, Bu Andin.
Tante, ya, Bu Andin, selamat ya.
Aduh, lucu banget.
Selamat ya udah jadi kakak.
Yo. Terima kasih, Selamat, Pak Al. Yo.
terima kasih bu
Pak, Bu.
makasih rena rena
Rena.
1, 2, 3.
Senyumnya, Mbak.
Satu, dua, tiga.
Mas Al, tolong di belakang.
Oke. Satu, dua.
Tiga.
Satu, dua.
satu dua tiga
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.

Iya, Al. Kita masih mau.
Gak apa-apa ya.
Maaf ya, aku nggak bisa untuk.
Nemuin Elsa sekarang.
Salam buat Elsa.
Iya, nanti mama sampein ya.
Oh ya Mir, itu bawain goodie bag.
Nanti kasih ke papa.
Taruh di mobil papa.
Kalau gitu ambil ke belakang dulu.
Nanti langsung saya anterin ke mobil Om Surya.
Makasih.
Banyak? Iya, Mbak. Kok banyak?
Buat mungkin buat sipir yang ada di sana juga kan.
Nanti bilang aja ini dari akikahnya.
Ntar papa sampein ya.
Makasih ya, Pak, Ma.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Duluan ya.
Tante. Ya.
Nanti takut Keisha capek lagi.
Ya sayang, bye bye. Dadah Keisha. Ya, dadah. Rena. Macan pulang dulu ya. Salim dulu sama Macan sama Pacan sana. Ayo pakai sepatunya. Iya. Oh, sayang. Tuh dadah kan.
Sehat juga untuk Om dan.
Waalaikumsalam. Makasih ya. Maaf, ini bawa goodie bag makanan buat di rumah. Jangan repot-repot.
Banyak banget soalnya kita di sini juga. Banyak banget.
Nanti.
Yaudah kalau gitu kita duluan ya.
Duluan ya, ya Mbak Mici.
Yaudah, terima kasih banyak ya.
Bu, udah datang.
Ren, terima kasih banyak.
Saya udah dibantuin.
Banyak Tante, Pak Randy.
Aduh, itu baby gantengnya.
Tante pulang dulu yo.
Semoga aja nanti dipanggil Oma juga.
Oh, boleh banget dong, Kakak Rena.
Oma seneng loh dipanggil Oma.
Itu sepatunya dipakai yang benar, ayo.
Terus sama Om Randy?
Ini buat Tante Mayang.
Terima kasih, Kiki.
Terima kasih, Pak.
Hati-hati Mas Randy, Tante.
Papa mama tadi lupa bawa kado.
Aku masuk aja ya.
Biar sekalian juga kasih kado buat Rena.
Ngantuk dia capek ya.
Ya, capek.
Ya.
By the way, kayaknya aku harus pulang deh sekarang ya.
Bu, kalau gitu saya pamit pulang juga ya.
Iya, makasih ya udah datang ke sini ya.
Udah mampir.
Auntie. Jess, aku pamit ya.
Tapi janji gak boleh ke mana-mana.
Duduk di sini, sini, sini, sini, sini, sini.
Jangan ke mana-mana ya.
Aku ambilin minum sebentar ya.
Kau apa kabar?
Tapi acaranya udah selesai.
Dapat.
Oh, udah pada pulang ya?

Punya Dede Askara. Kalau ini buat Rena.
Kalau mau buka sekarang.
Kita makan di situ ya. Yaudah, ayo.
Gemoy, ini minumnya Encus sudah bawa.
Tadi di mari, mana bocahnya?
Aduh, bagaimana ini? Gemoynya nggak ada.
Ya Allah, gemoy.
Ada yang lihat Rena nggak?
Dari tadi sih kita nggak ada yang ngeliat Reina.
Loh, bukannya dari tadi sama kamu ya?
Dia kan lagi di dekat tempat minum.
Jadi gue ngambil air putih dulu sebentar.
Terus pas gue balik lagi, Renanya udah gak ada.
Rena.
Siapa tau ada yang ngeliat Rena.
Rena, Rena keluar.
Bener Reina ke mana?
Keringat Reina ya.
Itu Rena kok bisa nggak ada loh?
Baru ditinggal sebentar.
Kamu tenang dulu, tenang ya.
Kamu diem di sini sama Askara.
Kita semua cari Rena.
Mbak, gimana Reina?
Udah, kamu tenang ya.
Kamu di sini sama Askara.
Mas, aku di sini, Mas.
Ya aku bantu cari Rena lah.
Taruh deh.
Kayaknya Rena gak mungkin masuk ke dalam deh.
Cuma saya, Mbak Jess.
Jadi kayaknya nggak mungkin dia masuk ke dalam sini.
Apa bisa jadi Rena ke toilet ya?
Dia kebelet pipis gitu.
Kayaknya kita ngomongnya salah tempat deh.
Ini persis depan kamar Tante Rosa.
Takutnya Tante Rosa jadi denger.
ya kalau gitu
jangan lagi aja
jangan lagi aja ya
kita di luar rumah
jangan lagi aja
Ya.
Kopi aja.
Kita ketemu di ruang.
jangan lagi aja
Pak Riza.
Udah ketemu.
jangan lagi aja
Nggak.
udah ketemu rena
Sekarang gini aja dah, Im.
Mendingan kita mencari lagi aja.
Lu sama Pak Rijal sono.
Gua ke sono.
Kita lanjut lagi, Pak.
Yaudah, hujan dulu ya.
Udah kamu masuk aja sama Askara ya.
Anginnya kenceng loh.
Kamu juga butuh istirahat.
Ya, tapi aku mau cari Rena.
Masa aku jadi ibunya diem aja?
Ini bonekanya dikasih Om Baik.
Ya udah yuk, masuk yuk, masuk yuk, masuk.
Makasih Om Baik.
Udah Kiki cariin di dapur nggak ada.
Terus di gudang juga nggak ada.
Gimana dong Reina?
Di semua kamar juga nggak ada.
Udah, Suster, udah aku cari.
Semua kamar, ke semua lorong.
Cuman gak ada.
Kamar Tante Rosa.
Di kamar Tante Rosa soalnya.
Gak ada suara apa apa.
Tante Rosa kayak lagi tidur.
Aduh, gimana ya?
Gemoy ke mana ya?
Masa kita nyari-nyari nggak ketemu-ketemu.
Waalaikumsalam, Mbak Andin.
Duduk sayang, duduk.
Mama mau ngomong sebentar sama kamu.
sekarang ini si suster gue
Aku gak ke mana-mana.
Tapi kenapa nggak izin?
Atau sama mama.
Kamu kenapa main pergi gitu aja?
Ancus baru ninggalin kamu sebentar loh sayang.
Pas balik lagi kamu gak ada.
Kita semua orang panik loh nyariin kamu.
Ada om baik yang datang, Ma.
udah tiba tiba kabur

Ataupun tidak bilang.
Apa susahnya bilang, Rena? Ngomong.